Sektor usaha mikro, kecil, dan menengah berperan penting dalam perekonomian Nusantara.
Terutama dalam terciptanya lapangan kerja dan meningkatkan pendapatan masyarakat.
Dibutuhkan kolaborasi dan sinergi antar seluruh pemangku kepentingan.
Guna mendorong peran UMKM dalam mewujudkan pertumbuhan ekonomi yang inklusif dan berkelanjutan.
Penyelenggaraan Karya Kreatif Indonesia 2000.
Menjadi wujud nyata komitmen Bank Indonesia bersama pemerintah.
Dalam pengembangan UMKM agar semakin produktif dan berkontribusi dalam mendukung pertumbuhan ekonomi nasional.
Tahun ini KKI 2023 ini adalah KKI yang ke-8 kalinya.
Jadi sejak tahun 2016 Bank Indonesia menyelenggarakan Karya Kreatif Indonesia ini.
Sebagai puncak selebrasi pengembangan UMKM yang dilakukan oleh Bank Indonesia dengan seluruh kantor perwakilannya.
Pameran Karya Kreatif Indonesia 2000.
Dibuka pada 27 Juli yang akan berlangsung hingga 30 Juli di Hall B JCC, Senayan, Jakarta.
Karya Kreatif Indonesia 2023 mengangkat tema Badarau Nusantara.
Yang berarti berkolaborasi mendorong semangat kebaruan dan inovasi UMKM di seluruh Nusantara.
Kali ini tahun 2023 dengan tema Kalimantan, tagline-nya adalah Badarau Nusantara.
Badarau Nusantara, bahasa Banjar Badarau, gotong royong. Dan kita terjemahkan sebagai
Bagaimana kita berkolaborasi dengan semangat kebaruan dan inovasi untuk mendorong kebangkitan UMKM.
Tema Kalimantan diambil untuk mendukung kepindahan ibu kota negara kita ke Kalimantan.
Sebagaimana rencana pemerintah tahun 2024.
Kita tampilkan potensi budaya, potensi wisata, sekaligus potensi ekonomi.

Kebangkitan UMKM dapat diwujudkan melalui tiga hal, yaitu konsisten, inovasi, dan sinergi.
Konsisten menjadi upaya dalam meningkatkan kualitas dan nilai tambah produk sehingga dapat meningkatkan daya saing UMKM.
Lalu mendorong inovasi agar UMKM dapat menghadapi perkembangan digitalisasi dan tren pasar.
Sinergi juga menjadi elemen penting dalam menciptakan kebijakan dan program yang lebih efektif.
Dan efisien antara kementerian atau lembaga untuk mendorong perluasan pasar bagi produk-produk UMKM Indonesia.
Kita jadi melakukan pembinaan UMKM ini dari hulu ke hilir.
Kita mulai dari pembentukan kelompok atau kita sebutnya korporatisasi.
Kenapa? Karena kalau UMKM kalau sendirian, nah dia nanti tidak ada teman untuk berbagi, tidak ada teman untuk saling memberi semangat.
Nah, kita membentuk mereka kelompok.
Sehingga juga memudahkan dalam melakukan pemberian pembinaan.
Kemudian kita berikan capacity building atau fasilitasi peningkatan kapasitas.
Mulai dari peningkatan produksinya, kemudian juga sampai ke kemasan dan akses pasar.
Kita fasilitasi juga akses pembiayaan.
Pameran KKI 2023 diikuti oleh 300 UMKM dari seluruh Indonesia yang menghadirkan beragam produk wastra.
Kriya, kopi, hingga makanan dan minuman olahan yang telah lolos kurasi secara ketat.
Ini mungkin yang ketiga kali, tapi kami sudah banyak mengikuti kegiatan BI di pameran-pameran yang lain, baik nasional maupun internasional.
Jadi mudah-mudahan harapan kami dengan pameran KKI ini akan banyak karya-karya warisan budaya yang belum sempat terangkat.
Akan terangkat, terekspos.
Dan dikembangkan dan ikut juga diminati oleh masyarakat dalam negeri maupun luar negeri.
Dan kepada semua pemirsa, kita harapkan hadir di JCC Hall B sampai hari Minggu tanggal 30 Juli jam 9 malam dari pukul 9 pagi.
Jadi ada produk UMKM yang terbaik, ada kopi yang terlezat, ada snack yang terenak, dan juga ada kuliner Nusantara.
Ada 23 kuliner Nusantara yang sudah dikurasi.
Dari berbagai kuliner yang terenak.
Daerahnya. Dan satu yang terpenting.
Melalui penyelenggaraan KKI 2023, diharapkan sinergi dan kolaborasi dari berbagai pihak dalam pengembangan UMKM di Indonesia semakin kuat dan berkelanjutan.
Sehingga mampu mengakselerasi UMKM naik kelas yang paham digital, go global, dan mampu menggerakkan perekonomian nasional.